Mas, aku saranin mendingan kamu telepon Bu Panti deh, Mas.
Bu Astrid. Tenang, Nino, tenang.
Bu Astri nggak boleh tahu soal ini.
saya mau tanya pak
Saya mau tanya, Pak.
Apa Bapak merencanakan sesuatu dengan Pak Aldebaran terhadap Rena?
Apa yang Pak Nino dan Pak Al rencanakan terhadap Rena?
Saya masih nggak ngerti maksudnya Bu Astri apa ya?
Tadi Pak Nino kan yang sengaja menabrak.
Agar Pak Al bisa membawa Rena pergi dari kafe itu.
Bu Astri bisa aja ini.
Saya juga bingung ya.
Saya sih memang tadi sempat nabrak mobil seseorang.
Tapi kok dihubung hubungkan dengan Pak Al dan juga Rena ya?
Kan Bu Astri tahu.
Hubungan saya dengan Pak Al ini kurang baik, Bu.
Sudah dulu ya.
Pak, tolong ngebut ya, Pak.
Apakah bisa dilakukan penyelidikan terhadap orang itu, Pak?
Karena dia telah menculik Reina, Pak.
Bisa tolong dibukakan kembali rekaman CCTV-nya?
Coba putar kembali.
Kalau dilihat dari rekaman ini, sepertinya kurang tepat kalau disebut penculikan.
Karena anak kecil yang ada dalam video ini terlihat jelas menghampiri dan memeluk orang tersebut.
Dan dia tidak sama sekali terpaksa ketika dibawa pergi.
Sepertinya orang ini bukan penculik.
Bisa saja masih keluarga anak tersebut.
Gak mungkin, Pak.
Reina itu yatim piatu.
Kami baru jemput dia dari panti asuhan, Pak.
Dan kalau menurut saya ya Pak, siapa pun laki-laki itu pasti ada alasannya.
Kenapa dia tiba-tiba ngambil Reina diam-diam tanpa sepengetahuan Bu Asri?
Ini kan namanya penculikan dong, Pak.
Iyalah, Pak.
Baik, bisa ada rekaman yang lain yang memperlihatkan keadaan di luar kafe?
Ada, Pak. Kamera pengawas mengarah ke parkiran kafe, Pak.
Coba gini.
Aku
Itu dia, Pak.
Baiklah, kami akan menyimpan nomor polisi mobil ini.
Untuk bahan penyelidikan.
Orang yang telah ngambil Reina siapa?
Tentu, Pak. Kami akan melanjutkan untuk pencarian.
Baik, Pak. Kalau ada perkembangannya, kabari kami ya, Pak.
Kalau begitu saya permisi.
Terima kasih ya, Pak ya.
Kalau gitu kita juga pamit ya, Pak.
Terima kasih banyak atas bantuannya, Pak.
Sama-sama, Pak. Semoga anak Bapak dan Ibu segera ditemukan.
terima kasih banyak bapak
Mari, Pak. Makasih ya, Pak. Baik, Pak.
Mama diapain sini? Ya ampun.
Mama lihat dulu di kaca.
Mama kayak badut.
Kamu bikin mama kayak badut noh.
Mama juga bikin tuh buat kamu.
Mama jadi cantik banget loh.
Kayak badut tapi ya.
Kenapa sekarang gue selalu bahagia ya ngeliat kedekatan Andin sama Rena?
Melihat kedekatan mereka, rasanya gue tuh semakin gak rela kalau mereka harus berpisah.
Belum bersih, belum bersih sayang, belum bersih. Dikit lagi bersih ya. Udah, pintar. Mas, aku saranin mendingan kamu telepon Bu Panti deh, Mas. Kabarin Bu.
Kalau Rena lagi ada di sini. Enggak.
Caranya. Saya tetap nggak akan telepon Bu Astri.
Mas, gimana kalau misalkan Bu Asri sampai hubungin polisi, Mas?
Sekarang nyari Rena.
Terus tiba-tiba dia tahu, Mas.
Kalau kamu yang ambil Rena.
Kalau kamu ditangkap polisi gimana?
Gak semudah itu nangkep saya, Din.
Coba aja kalau bisa.
Udah, kamu gak usah khawatir.
Siapa yang datang ya?
Bukannya rumah ini biasanya kosong.
Kenapa bisa ada tamu?
Malam, Pak Bos.
Saya disuruh Bu Bos antar koper.
Ini kopernya Andin.
Ini kopernya Pak Bos.
Pak. Terus kenapa sih, Pak?
Kok saya harus nganterin kopernya ke sini?
Maaf, Pak Bos.
Dapat momongan jadi biar makin mesra.
Oke, saya pulang.
Permisi, Pak Bos.
semoga ada yang bahagia
kita mau pergi ke balik
Saya.
Kamu sama Rena.